Cuma ngingetin lo doang. Ya gue aneh aja, Rom. Kenapa sih orang selalu menganggap malam Jumat Kliwon itu
aku juga nyesel udah nyakitin kamu
Dari tadi gue mikirin itu. Yaudah, sekarang.
Lo masuk dan lo ngobrol serius sama dia. Selesaiin deh semua masalah lo, oke? Makasih ya. Meta. Meta, aku boleh masuk nggak? Ada